Responsnya positif, antusiasmenya pun juga tinggi.
Tapi kalau untuk bersama tidak berat, tapi kalau sendiri kan berat. Ada.
Menggunakan energi panas bumi ke negara lain.
Di dalam negeri kan ya jelas sudah.
Sejak mencatatkan harga tertinggi 1.036.000 pada Maret yang lalu, harga emas kini bertengger di kisaran Rp948.000 per gram.
Ini acara 2 tahunan kan itu.
Kita berharap tentu tidak akan ada lagi daerah-daerah.
Itu membuat tingkat kehidupan kita jadi baik.
Jadi kan Pordanya Kota Bogor ada.